Dimulai dengan meletakkan gelas jenis tumbler di atas meja 54. Gelas tumbler tersebut berisi susu putih dan es batu yang di atasnya terdapat cangkir Hario F60 berisi kopi beralaskan kertas penyaring kopi. Selanjutnya saksi Agus Triyono meletakkan tisu di samping gelas tumbler dan meletakkan sedotan yang ujungnya masih terbungkus kertas di atas tisu tersebut.
selanjutnya disebut bb tujuh bahwa benar volume satu gelas sisa minuman ais vietnam coffee berisi kurang lebih satu ratus lima puluh ml
selanjutnya disebut bb satu satu botol sisa minuman ais vietnam coffee berisi kurang lebih dua ratus ml

Bahwa benar tanggal 10 Januari 2016 sekira pukul 1 WIB, pihak keluarga setelah berdiskusi dengan pihak kepolisian Polda Metro Jaya yang telah mengambil alih laporan polisi 02 dari Polsek Tanah Abang akhirnya mengizinkan pihak kepolisian untuk mengambil sampel bagian tubuh dari jenazah korban Mirna untuk kepentingan penyidikan, yakni lambung, hati, empedu, dan urin. Bahwa benar korban Mirna meninggal dunia sesuai dengan visum et repertum nomor polisi R007 2006 rungkit by TK1 tanggal 10 Januari 2016 yang dibuat dan ditandatangani oleh Dr. Arief Wahyono dan Dr. Slamet Purnomo menyimpulkan pada pemeriksaan seorang perempuan berumur 25-30 tahun sudah dilakukan pengawetan atau embalming dan dirias. Pada pemeriksaan luar tidak ditemukan adanya perlukaan, ditemukan bibir bagian dalam berwarna kebiruan. Pada pemeriksaan histopatologi forensik, sediaan lambung tampak kelainan yang diakibatkan oleh bahan korosif. Sebab kematian orang ini menunggu hasil pemeriksaan dari
Laboratorium Forensik. Bahwa benar kemudian barang bukti berupa sisa minuman dan organ cairan tubuh korban Mirna diperiksa pada tanggal 10 Januari 2016 sekira pukul 10.30 WIB dengan maksud pemeriksaan untuk menentukan apakah pada barang bukti tersebut di atas terkandung zat atau bahan beracun dan atau bahan berbahaya. Berdasarkan berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086 A yang dibuat pada
Hari Kamis tanggal 21 Januari 2016 yang ditandatangani oleh Dr. Nur Dayati Azhar Darlan Helmiadi Eti Susanti dan diketahui oleh Dr. Nur Samran Subandi selaku Kabid Kim Biofor.
Kriminal Polri, yakni barang bukti yang disita dari TKP satu gelas sisa minuman Ice Vietnam Coffee berisi kurang lebih 100 ml, selanjutnya disebut BB1, satu botol sisa minuman Ice Vietnam Coffee berisi kurang lebih 200 ml, selanjutnya disebut BB2, satu botol minuman pembanding berisi kurang lebih 300 ml yang dibuat oleh pihak kafe, selanjutnya disebut BB3, satu buah pipet berisi sisa cairan kurang lebih 0,1 ml, selanjutnya disebut BB4. Barang bukti yang diterima dari hasil otopsi korban, satu buah toples berisi lambung, selanjutnya disebut BB5, satu buah toples berisi empedu dan hati, selanjutnya disebut dengan BB6, dua buah spuit berisi urin, selanjutnya disebut BB7. Bahwa benar volume 1 gelas sisa minuman.
Selanjutnya disebut BB1, satu botol sisa minuman Ice Vietnam Kopi berisi kurang lebih 200 ml, selanjutnya disebut dengan BB2, satu buah botol minuman pembanding berisi kurang lebih 300 ml yang dibuat oleh pihak kafe, selanjutnya disebut BB3, bukanlah termasuk tujuan pemeriksaan yang dilakukan oleh Pusat Laboratorium Forensik Badan Reserse Kriminal Polri dalam berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086.A hari Kamis tanggal 21 Januari 2016, sehingga volume tersebut hanyalah perkiraan atau kurang lebih saja. Bahwa benar tabel hasil pemeriksaan.
Acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086A hari Kamis tanggal 21 Januari 2016 sesuai dengan fakta hukum nomor 61 bahwa benar ketika CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. 900 mg per liter setara dengan NaCN 15 gram per liter dengan pH 13. Pada BB5 atau lambung mengandung zat atau bahan beracun dan atau berbahaya yaitu ion sianida CN 0,20 mg per liter dengan pH 5,5. Menurut literatur nomor 2 nilai letal dosis.
Sianida untuk manusia adalah 2857 mikrogram per kilogram berat badan. Pada BB1 minuman Ice Vietnam Coffee dalam gelas, BB2 dan BB3, BB5, BB6 dan BB7 positif mengandung zat atau bahan aktif yaitu kafein yang secara alami merupakan senyawa aktif yang terkandung dalam kopi. Berdasarkan hasil tersebut di atas, ahli toksikologi forensik.
Dr. Nur Samran Subandi menyimpulkan bahwa sianida bersifat korosif terhadap bahan-bahan yang terpapar, di mana jumlah sianida yang terkandung dalam VIC.
Dan jumlah ini jauh lebih besar dari letal dosis sianida untuk manusia dengan bobot 60 kg yang hanya 171,42 mg. Atas dasar itu, Dr. Arief Wahyono dan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo SPF DFM.
Yang melakukan pemeriksaan visum et repertum terhadap korban Mirna menyimpulkan.
Bahwa penyebab kematian korban Mirna adalah karena sianida atau NaCN yang jauh lebih besar dari lethal dosis.
Sehingga menyebabkan erosi pada lambungnya sesuai fakta hukum nomor 60.
Dengan demikian, unsur merampas nyawa orang lain telah terpenuhi dan terbukti secara sah dan meyakinkan menurut hukum.
Majelis Hakim yang terhormat, tim penasehat hukum dan terdakwa yang kami hormati.
Dari uraian-uraian tersebut di atas, maka kami, jaksa penuntut umum, berkesimpulan bahwa.
Perbuatan terdakwa Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso alias Jess.
Terbukti secara sah dan meyakinkan serta telah memenuhi rumusan-rumusan perbuatan pidana pembunuhan berencana.
Sebagaimana yang telah didakwakan dalam dakwaan pasal 340 KUHP.
Bahwa sepanjang pemeriksaan di persidangan telah didapat fakta-fakta kesalahan terdakwa.
Kemudian dari fakta fakta tersebut tidak terdapat adanya hal hal yang dapat membebaskan terdakwa.
Dari pertanggungjawaban pidana.
Ataupun tidak ditemukan adanya alasan-alasan pemaaf.
Maupun alasan-alasan pembenar atas perbuatan terdakwa.
Oleh sebab itu, terhadap perbuatan terdakwa tersebut.
Maka terdakwa wajib mempertanggungjawabkan.
Dan untuk itu terdakwa harus dijatuhi hukuman yang setimpal dengan perbuatannya.
Sebelum kami sampai pada tuntutan pidana atas diri terdakwa.
Kami selaku jaksa penuntut umum dalam perkara ini.
wajib pula mempertimbangkan hal hal yang terjadi dalam perbuatan terdakwa
Yang kami jadikan sebagai pertimbangan mengajukan tuntutan pidana.
Yaitu hal-hal yang memberatkan.
Atas meninggalnya korban Wayan Mirna Salihin telah membuat kepedihan yang mendalam terhadap keluarga yang ditinggalkan.
Perencanaan terdakwa untuk menghilangkan nyawa korban Wayan Mirna Salihin dilakukan secara matang.
Sehingga menunjukkan keteguhan niat terdakwa untuk menghilangkan nyawa korban.
Perbuatan terdakwa sangat keji karena dilakukan terhadap sahabatnya sendiri.
Perbuatan terdakwa tergolong tindakan sadis karena racun sianida yang digunakan untuk menghilangkan nyawa korban Wayan Mirna Salihin.
Tidak langsung membunuhnya, melainkan menyiksa korban Wayan Mirna Salihin terlebih dahulu sampai akhirnya meninggal dunia.
terdakwa berbelit belitan dan berkata kata yang terjadi di dunia ini
Dalam memberikan keterangan dan tidak mengakui serta tidak menyesali sedikit pun perbuatan yang telah menghilangkan nyawa korban Wayan Mirna Salihin.
Serta terdakwa membangun alibi.
Guna mengaburkan fakta dengan menyebarkan informasi menyesatkan dengan tujuan untuk menghambat proses penegakan hukum.
Hal-hal yang meringankan tidak ada.
Berdasarkan uraian tersebut di atas.
Maka kami jaksa penuntut umum dalam perkara ini menuntut.
Mengadili perkara ini memutuskan.
Dengan pidana penjara selama 20 tahun dikurangi terdakwa berada dalam tahanan.
Sementara dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Menyatakan barang bukti nomor 1 sampai dengan 18 dirampas untuk dimusnahkan.
Dan barang bukti nomor 19 sampai 29 tetap terlampir dalam berkas perkara.
Barang bukti nomor 30 dikembalikan pada saksi Arief Budiawan Sumarko.
Barang bukti nomor 30 sampai dengan, kami ulangi, barang bukti nomor 31 sampai dengan 45 dikembalikan pada restoran Oliver.
Melalui saksi Devi Krisnawati Siagian.
Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikian tuntutan pidana ini.
Kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Hari Rabu tanggal 5 Oktober tahun 2000.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan kekuatan lahir dan batin kepada kita.
Semua dalam rangka melaksanakan penegakan hukum.
Jaksa penuntut umum.
Dari penuntut umum tersebut sebagai terdakwa yang didampingi oleh penasihat hukumnya.
Mempunyai hak untuk mengajukan pembelaan atau nota pembelaan atau pledoi.
Yang untuk itu kepada terdakwa juga diberikan hak apabila mau membuat sendiri.
Di samping nota pembelaan yang disusun oleh penasihat hukum saudara.
Ya. Apakah saudara akan menyusun sendiri?
Ya, jadi di samping saudara menyusun sendiri, kepada penasihat hukum juga diberi hak untuk mengajukan nota pembelaan. Ya.
Untuk itu, majelis memberikan kesempatan untuk membacakan nota pembelaan.
Baik dari terdakwa maupun dari penasihat hukum, yaitu pada hari Rabu tanggal 12 Oktober.
Demikian, ada yang perlu dikemukakan? Sementara tidak ada yang mulia. Tidak ada ya. Ya, dari jaksa penuntut umum ada yang mau sampaikan? Cukup yang mulia. Cukup ya. Karena
Sudah cukup, oleh karenanya persidangan untuk hari ini kita nyatakan selesai dan ditunda serta ditetapkan kembali. Sidang yang akan datang adalah hari Rabu tanggal 12 Oktober 2016 dengan acara.
Nota pembelaan dari terdakwa dan penasihat.
Terdakwa diperintahkan kepada penuntut umum untuk menghadirkan terdakwa pada hari tersebut jam 9 pagi pada hari Rabu 12 Oktober 2016. Demikian sidang ditunda dan ditutup. Ya, baru saja kita tadi simak bagaimana tuntutan yang dibacakan oleh
Jaksa penuntut umum setelah sekian lama persidangan tentang
Terdakwa Jessica Kumala Wongso ini berjalan, maka pada sidang hari ini, sepanjang hari ini tim jaksa penuntut umum.
Akhirnya pada malam ini baru saja kita saksikan bersama tadi tim jaksa penuntut umum akhirnya menuntut Jessica Kumala Wongso dengan pidana.
Pidana penjara 20 tahun penjara sesuai dengan pasal 340 KUHP yang merupakan.
Pembunuhan berencana. Ada beberapa hal tadi yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum dari sisi atau hal yang memberatkan.
Di antaranya adalah meninggalnya Mirna ini membawa kepedihan yang sangat dalam bagi pihak keluarga. Lalu.
Kemudian perencanaan pembunuhan yang dilakukan secara matang.
Di situ jaksa penuntut umum menyebutkan berarti ada keteguhan rencana dari terdakwa Jessica untuk melakukan pembunuhan terhadap Wayan Mirna Salihin.
Lalu jaksa penuntut umum juga menilai bahwa hal yang memberatkan yang lain adalah.
Tindakan yang dilakukan oleh Jessica Kumala Wongso ini adalah tindakan keji.
Karena dilakukan kepada sahabatnya sendiri.
Lalu kemudian tindakan yang dilakukan Jessica ini dari sisi hal yang memberatkan yang lain adalah sadis.
Karena pembunuhan menggunakan.
Racun sianida, di mana racun sianida ini tidak langsung membunuh korbannya.
Tetapi sifatnya adalah menyiksa dan menyakitkan bagi korban yang diberikan oleh racun sianida ini.
Lalu kemudian hal yang memberatkan yang lain yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum kepada terdakwa Jessica Kumala Wongso adalah.
Jessica bersifat berbelit-belit dalam persidangan selama ini.
Dalam memberikan keterangan dan membangun alibi untuk menyesatkan fakta yang muncul di persidangan.
Dan kemudian jaksa penuntut umum mencatat tidak ada satupun hal atau tidak ada satupun poin yang bersifat meringankan terdakwa.
Karena itu sekali lagi jaksa penuntut umum hari ini menuntut Jessica Kumala Wongso dengan pidana 20 tahun penjara.
Sementara itu ketika majelis hakim meminta respon dari terdakwa Jessica Kumala Wongso bahwa hal ini sudah dipahami oleh Jessica.
Dan agenda selanjutnya adalah majelis hakim memberikan kesempatan kepada terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Bersama penasihat hukumnya untuk memberikan nota pembelaan atau pledoi dan sesuai yang ditanyakan tadi kepada Jessica Kumala Wongso oleh majelis hakim.
Bahwa Jessica akan menyusun sendiri nota pembelaannya atau pledonya yang juga nanti akan dibarengi juga nota pembelaan yang disampaikan oleh.
Nota pembelaan yang disusun oleh tim penasihat hukum dari Jessica Kumala Wongso dan pembacaan nota pembelaan dari Jessica Kumala Wongso.
Selaku terdakwa ini akan dilakukan.
Pada pekan depan, tepatnya pada hari Rabu 12 Oktober.
Demikianlah breaking news untuk saat ini.
Saya Indra Maulana, sampai jumpa.